Setelah diberlakukan pelonggaran aturan di berbagai sektor dan kegiatan,
Penyebaran virus COVID-19 di Jakarta masih terjadi dalam taraf yang mengkhawatirkan.
Berdasarkan data penambahan kasus positif di DKI Jakarta.
Grafik penambahan kasus setelah pemberlakuan PSBB transisi cenderung naik.
Bahkan tanggal 7 dan 9 Juni, Jakarta memiliki jumlah kasus terbesar di antara provinsi lain.
Selain itu, pada tanggal 9 Juni, jumlah kasus Jakarta mencapai yang terbesar sejak kasus perdana ditemukan.
Ahli Kesehatan Masyarakat Universitas Airlangga, Windu Purnomo, mengatakan lonjakan kasus.
Tak lepas dari kebijakan pelonggaran aturan di berbagai sektor dan kegiatan.
Terlebih sedari awal Pemprov DKI Jakarta dinilai salah membaca ukuran epidemiologi.
Dalam keputusan memberlakukan PSBB transisi.
Epidemik dan penularan kasus yang dijadikan rujukan.
Windu mengatakan penilaian tak cukup melihat data median RT.
Dalam kurva upper bound dan lower bound menjadi satu kesatuan yang tak terpisahkan.
Upper bound di tanggal terakhir masih menunjukkan angka di atas 1.
Atau masih memiliki potensi penularan.
Belum kurang dari satu, jadi masih satu sebetulnya DKI itu.
Tapi dengan berani sudah melakukan transisi.
Nah, jadi kita ini belum aman sebetulnya.
Nah, Indonesia bagaimana?
Melihat perkembangan penularan Jakarta belakangan.
Wisnu merekomendasikan Anies agar mencabut pelonggaran yang diberikan.
Sebenarnya hal ini juga menjadi opsi yang disiapkan Pemprov DKI Jakarta.
Dalam masa transisi ini,
Bila ternyata angka kasus meningkat, pasien meningkat.
Bisa dilakukan kebijakan rem darurat.
Kita akan lihat jumlah kasus, kita akan lihat jumlah orang bepergian.
Dari situ nanti bila diperlukan baru digunakan.
Kewaspadaan akan virus COVID-19 tak boleh berhenti ketika pelonggaran dilakukan.
Malah riskan akan adanya gelombang kedua penyebaran.
Reza Ramadan, Andi Angga, Jakarta.